Dalam razia sebuah kos dan hotel di Cirebon,
Petugas temukan puluhan pasangan tengah berduaan di dalam kamar.
Mereka yang terjaring razia tidak dapat menunjukkan bukti bahwa mereka telah menikah.
Sementara di Bogor, sejumlah pemuda yang terjaring razia.
Kedapatan membawa senjata tajam dan obat-obatan terlarang.
Satu persatu tempat kos yang berada di kawasan Jalan Tuparev,
Kecamatan Kedawung, Kabupaten Cirebon ini.
Didatangi petugas gabungan Satpol PP, TNI, dan Polri.
Petugas memeriksa setiap kamar untuk mencari pasangan di luar nikah.
Yang menyalahgunakan tempat kos.
Dari kawasan ini petugas mendapati 5 pasangan remaja di luar nikah.
Selain itu, petugas juga merazia sejumlah hotel kelas melati.
Yang berada di jalur Pantura dan kawasan wisata Gronggong, Cirebon.
Dari sejumlah hotel yang didatangi,
Petugas menemukan sedikitnya 15 pasangan di dalam kamar hotel.
Yang tidak bisa menunjukkan bukti atau surat nikah.
Petugas pun menggelandang seluruh pasangan yang terjaring razia.
Ke dalam mobil Satpol PP.
Selain mengamankan pasangan bukan suami.
Istri, petugas juga memberikan teguran keras.
Kepada pemilik hotel dan kos-kosan.
Untuk penyakit masyarakat, di antaranya ya, tempat-tempat kos-kosan ini.
Orang-orang berselingkuh, mungkin prostitusi.
Juga minuman-minuman keras kita lakukan.
Apalagi ini kan di bulan Ramadan, bulan suci.
Mayoritas kan di Kabupaten Cirebon ini kan Muslim.
Sementara di Kota Bogor, Jawa Barat,
Polisi mendatangi dan menggeledah sejumlah pemuda.
Yang tengah berkumpul di pinggiran Jalan Pajajaran.
Dari penggeledahan sepeda motor mereka,
Polisi menemukan sejumlah senjata tajam dan obat-obatan terlarang.
Kepada polisi, pemilik sepeda motor mengaku.
Iseng mengedarkan obat-obatan terlarang itu.
Utamanya dalam mengantisipasi geng motor dan juga tawuran yang sering terjadi.
Dan pada malam ini kita berhasil mengamankan.
Tiga pemuda yang kedapatan bawa senjata tajam.
Dalam ukuran yang cukup besar.
Kemudian juga kita melakukan.
Penggeledahan terhadap masyarakat atau remaja.
Yang melaksanakan nongkrong-nongkrong di sepanjang jalan.
Dan menemukan obat-obatan yang peredarannya terbatas.
Dikonsumsi oleh salah satu pemuda.
Sehingga jadi kita amankan.
Sedikitnya 15 unit sepeda motor terjaring razia.
Lantaran tidak memiliki dokumen kendaraan yang resmi.
Tim Liputan Transmedia.